Lapangan Puputan Renon Denpasar menjadi salah satu lokasi umat Islam di Kota.
Denpasar untuk melaksanakan sholat Idul Fitri 1444 Hijriah.
Ribuan umat muslim telah berkumpul sejak pukul 6 pagi.
Gema takbir berkumandang sebelum umat Islam menggelar sholat Id dan diakhiri dengan bersalam.
Salaman, lalu kembali pulang ke rumah masing-masing untuk merayakan Lebaran bersama keluarga.
Momen yang ditunggu bagi umat muslim setelah satu bulan.
Berpuasa, yakni perayaan Lebaran. Di hari Lebaran ini menjadi momen yang tepat untuk saling memaafkan.
Mengikat tali persaudaraan dan tentunya tradisi pulang kampung. Lantas bagaimana dengan umat
Muslim yang berada di Pulau Bali sebagai pulau dengan mayoritas masyarakatnya beragama Hindu.
Namun tidak pulang kampung karena memang sudah turun-temurun bertempat tinggal di Bali. Dalam
Segmen Sudut Kota kali ini saya akan berkunjung ke salah satu kawasan Kota Denpasar, melihat lebih
Dekat tradisi umat Muslim merayakan Lebaran bersama keluarga yang telah menetap secara
Turun-temurun tinggal di Kota Denpasar. Husnul Fahmi, Ketua Pimpinan Wilayah Muhammadiyah Denpasar yang
Merupakan warga asli Bali menjelaskan, hari raya Lebaran di Bali tak bisa terlepas dari
Tradisi kumpul keluarga, termasuk menjalankan tradisi nyame braya atau kegiatan silaturahmi.
Antar umat beragama yang tetap dipertahankan sebagai bentuk toleransi.
Pak, terima kasih banyak Pak waktunya Pak. Nah ini kan biasanya setelah merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Dan sholat Idul Fitri bersama nih Pak, ada tradisi nggak Pak yang biasanya sebagai umat muslim yang
Di Bali, Pak? Kalau kami di keluarga itu memang tradisinya berkumpul di rumah dulu. Kalau
Dulu kan rumah bapak ibu ya, rumah induk. Kemudian karena bapak ibu sudah nggak ada, jadi kakak sekarang ya, kakak.
Perempuan yang paling besar.

ketan penyamobraya ini wrench
Rumah induk itu dibeli oleh kakak. Iya.
Saudara, kemarin satu hari sebelum Hari Raya Idul Fitri kami istilahnya kalau di Bali itu ngejot ya ke keluarga Hindu.
Hindu ya, Pak ya. Keluarga Hindu kemarin juga ketika hari Nyepi, satu hari sebelum Nyepi itu juga beliau ngejot juga ke kita.
Jadi ada ikatan, walaupun berbeda agama, tapi kami satu. Kami keluarga besar.
Dan itulah yang kita wujudkan dalam Menyama Braya.
Dan tetap dipertahankan sampai sekarang? Sampai.
Tradisi Nyame Braye saat Idul Fitri di Bali yang tetap dipertahankan hingga saat ini salah satunya adalah ngejot.
Ngejot merupakan kegiatan mengantarkan makanan saat hari raya kepada tetangga walaupun berbeda agama.
Seperti di Kampung Muslim Desa Pengayaman Sukasada Buleleng yang secara turun-temurun melaksanakan tradisi ngejot.
Di desa ini, umat Islam akan mengantarkan makanan tidak hanya kepada sesama umat Islam.
Tetapi juga kepada umat lainnya.
Di sekitar desa yang mayoritas beragama Hindu.
Tidak hanya di Buleleng, umat Islam di Kota Denpasar yang telah menetap turun-temurun juga menjalankan tradisi ngejot.
Seperti yang dilakukan Fauzia, warga Jalan Tanimbar Denpasar yang melakukan ngejot dengan sajian khas hari raya.
Seperti telur, gulai kambing, opor, dan lontong.
Ngejot umumnya dihantarkan sehari jelang hari raya.
Saat hari Lebaran.
Lebaran kita khasnya seperti gurih kambing dan ini ayam apa tambahan. Oh, oke. Dengan.
Dan lontong. Iya.
Itu memang ada setiap Lebaran atau gimana, Bu? Setiap hari raya?
Lebaran, tiap hari raya.
Menjaga keharmonisan kerukunan warga di sini.
Bagi umat Islam yang menetap di Bali,
Hari raya Lebaran menjadi momen kunjungan keluarga lain di luar Bali untuk bersilaturahmi.
Momen ini dimanfaatkan sebagai ajang berkumpul bersama keluarga.
Anak cucu, kerabat, dan handai tolan untuk mempererat tali persaudaraan.
Tak ketinggalan tradisi pembagian THR dari orang tua kepada anak cucu sebagai bentuk ungkapan kasih sayang.
Tiap tahun pasti diterima karena kan udah tradisi juga.
Pasti dari yang tua ke yang muda.
Terus ya paling untuk ditabung, untuk tabungan nikah.
Dibuat apa dek nanti THR?
Jajan? Jajan.
Ya senang sih, tradisinya masih terus berlanjut, kayak nggak putus gitu tali silaturahminya.
Mbak sendiri THR nanti mau dipergunakan untuk apa, Mbak?
Kalau saya sih ditabung ya buat masa depan.
Momen berkumpul pada hari Lebaran tentunya tidak lepas dari sajian khas Lebaran.
Menunya pun beragam, mulai dari yang otentik hingga menu yang tidak boleh hilang saat hari raya.
Perayaan Hari Idul Fitri di Pulau Dewata Bali kental dengan tradisi sebagai akulturasi budaya.
Tradisi yang tetap terjaga hingga kini menjadi kunci keindahan toleransi di Bali.